Sementara itu, Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Tito Karnavian menilai
Fatwa Majelis Ulama Indonesia berpengaruh luas bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Namun menurutnya belakangan ini fatwa MUI digunakan kelompok tertentu untuk memobilisasi massa.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyebut fatwa yang diterbitkan MUI bermakna sangat luas.
Dan bahkan sering dimanfaatkan oleh oknum tertentu untuk memobilisasi massa.
Hal itu disampaikan dalam diskusi bertajuk Fatwa MUI dan Hukum Positif.
Di Sekolah Tinggi Ilmu Kepolisian Jakarta hari Selasa.
Menurut Kapolri, fatwa MUI secara tidak langsung berdampak terhadap stabilitas Kamtibmas.
Hal itu tampak dalam fatwa MUI atas dugaan penistaan agama.
Yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Menanggapi komentar Kapolri ini, Ketua MUI Ma'ruf Amin menegaskan. Itu aja yang tadi sudah disebutkan.
Fatwa MUI bukanlah landasan hukum negara.
Dan sifatnya kepatuhan individu bagi seluruh umat Islam.
Terkait adanya lembaga masyarakat seperti Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Atau GNPF MUI, Ketua Umum MUI menganggap gerakan tersebut.
Bukanlah lembaga resmi dari MUI.
Melainkan lembaga kepedulian masyarakat saja.
Senada dengan Ketua MUI, Mahfud MD mengatakan.
Fatwa MUI hanya bisa dilakukan secara individu.
Dan tidak boleh ada lembaga yang memaksakan fatwa tersebut kepada.
Budi Tanjung, Jakarta.